Wisatawan dari berbagai daerah memadati sejumlah objek wisata pantai yang ada di kawasan
Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat. Wisatawan sudah memadati kawasan wisata pantai.
Pelabuhan Ratu sejak pagi. Untuk memastikan kenyamanan dan keselamatan wisatawan, patroli.
Tim SAR gabungan terus memberikan himbauan untuk mematuhi rambu-rambu keselamatan di pantai.
Tak hanya itu, patroli di tengah laut dilakukan tim yang dikoordinir oleh Basarnas.
Momen libur panjang Lebaran, tempat wisata Taman Impian Jaya Ancol ramai dipadati pengunjung.
Terutama di Pantai Lagon yang masih jadi primadona wisatawan.
Pada hari kemarin, jumlah pengunjung kawasan wisata Ancol tercatat
Orang dan diprediksi jumlahnya akan meningkat pada hari ini.